Total. Ya, Pak. Enggak, dia diam dulu. Anda jangan ikut-ikut. Saya tanggung jawab ini.
Cepat mewakili masyarakat, itu aja. Kalau dampak dari ini Pak, jalan-jalan.
Emosi, ekonomi terganggu, orang protes, Pak Ganjar ini kapan selesai? Ini kami sudah.
Dengan hujan, dengan bencana, maka saya sampaikan, ayo kita percepat.
Kita percepat. Kalau nunggu kering itu secara teknis katakan satu minggu, ya sudah satu.
Itu nggak bisa, tapi kalau kemudian pekerjaan kiri kanan itu bisa dilakukan.
Percepatan, mungkin tambah alat, mungkin tambah tenaga, gitu-gitu aja. Ini soal.
Hati. Hati soal profesionalisme dan kemudian.
Sense of emergency-nya mesti ada. Kalau itu mau.
Bersepakat ya kita laksanakan. Tapi kalau mau nunggu SOP kayak urat kacang saja kita lewat.